Gak ada siapa-siapa.
Perasaan aku yakin tadi dia ke situ.
Ngapain kalian malam-malam?
Tadi ada orang mencurigakan, Pak, di luar.
Udah kalian masuk, jangan main malam-malam.
Sekarang banyak pocong berkeliaran.
Udah, Bapak duluan. Kalian masuk sana.
Banget aku bawain buah.
Iya, ayahku pasti juga senang.
Aku pengen cepet-cepet pulang deh.
Aduh, Rafa sama Adam ke mana ya?
Kok nggak kelihatan?
Padahal dari tadi dia sama kita kan?
Ya kali tadi ada pocong.
Duh, Adam, Rafa.
Kalian tuh paling halusinasi doang.
Makanya baca doa dulu sebelum tidur.
Paling juga kalian dikerjain sama temen-temen tuh.
Ah, udah.
Enggak, nanti bikin cemas yang lain.
Tapi Rafa mau ambil buah-buah buat Mami.
Udah gak usah sedih.
Kali udah banyak metik buah.
Kita bisa kasih buat mami.
Teman-teman, pulang aja yuk.
Kenapa keranjang aku berat banget ya?
Perasaan tadi nggak kayak gini deh.
Aku
makanya aku sudah kuat
kalau kalo kamu tetep kunjung fu di depan
Pocong lagi.
Ada pocong.
Pak, Pak, nggak balik, Pak.
Udah mau maghrib nih, Pak.
Katanya sekarang banyak pocong yang keliaran, Pak.
Bohong itu cuma buat nakut nakutin aja.
Eh, benaran, Pak.
Banyak yang lihat kok, Pak.
Saya emang gak takut.
Udah maghrib, Pak.
Saya duluan ya.
Kok tiba-tiba merinding gini ya?
Lumayan juga hasilnya nih.
Mudah-mudahan bisa buat makan keluarga.
Kok berat ya?
Wah, panennya banyak nih.
Beneran kan ada pocong?
Kalau nggak serem.
eh eh eh anak anak
Kok kalian seperti orang ketakutan gini?
Di sini beneran angker, Pak.
Nanti kamu minta bantuan sama Adam dan Rafa untuk cuci piring ya.
Bapak mau beresin ruangan depan.
Sekalian Bapak mau bagi tugas sama anak-anak yang lain.
Yaudah, sekarang kamu lanjutin makannya ya.
bapak tinggal dulu ya
Mendingan kita periksa aja yuk.
Adam di sini aja deh.
Siapa tahu itu pocong.
Udah makan aja.
Kasih.
Nih. Duh, gak ada siapa-siapa. Perasaan aku yakin tadi dia ke situ.
Ngapain kalian malam-malam?
Tadi ada orang mencurigakan, Pak, di luar.
Udah kalian masuk.
Jangan main malam-malam.
Sekarang banyak pocong berkeliaran.
Udah, Bapak duluan. Kalian masuk sana.
Aduh, jangan-jangan bener.
Jangan-jangan sama kayak orang yang kita lihat tadi siang.
Tapi aku penasaran, Bel.
Pasti tadi orang.
Gimana kalau kita cari lagi sekali?
Ya udah, aku sih apa kata kamu aja.
Ali kepo banget ya.
Iya, Kak Ali sama Kak Bella kepo banget.
Mendingan kita di sini aja.
Pada lihat enggak-enggak.
Rafa takut sama pocong.
Serem banget ya, Dam.
Jangan sampai kita berubah jadi pocong.
Ya udah, kita ngumpet aja.
Karep ketut ya.
Baunya bau banget.
Rafa kali yang kentut.
Enggak, berarti siapa?

Hahaha.
itu itu itu
Eh, barudak.
Apa-apa.